Ya, inilah nama demokrasi kita, ya. Demokrasi kita musyawarah. Saya sendiri belum dengar rencana-rencana itu.
Tapi itu demokrasi, kita negosiasi, kita musyawarah, santai-santai saja ya.